Berani mencabutnya untuk membebaskanmu. Oleh sebab itu, kakek harus
Dan sekaligus menjaga keris yang tertancap agar
Supaya siluman itu tidak bangkit lagi. Ketika dalam perjalanan pulang,
Kakek melihat dua orang antek. Salah satu di antaranya
Terluka pada wajah dan lengannya. Kakek
Berkesimpulan bahwa mereka berusaha menyakiti Suci. Dan
Posisi yang terjepit. Suci mencabut.
Bukit itu lalu melukai mereka. Jangan-jangan mereka anteknya Jarwo.
Baiklah, Kek. Kalau begitu
Saya permisi dulu. Hei, tunggu! Kau dilarang masuk.
Aku ini bosmu. Itu dulu, tapi sekarang

Datang-datang sudah bicara.
Keras seperti itu? Anak buah Jarwo mencoba membunuhnya, Bu. Aku nggak ngerti maksud kamu. Benar, Ibu.
Kejadian ini. Maksudnya, kejadian apa? Ibu jangan pura-pura tidak tahu, Bu.
Aku nih benar-benar gak ngerti apa yang kamu omongin. Praja, duduk dulu Praja. Ayo. Cobalah lebih tenang sedikit, Praja. Aku tahu kamu itu sangat capek. Kamu baru pulang dari desa seberang. Lebih baik kamu beristirahat. Besok pagi kita bisa bicarakan.
Merayu saya, Bu. Merayu? Enggak, Praja. Aku enggak lagi merayu kamu. Aku hanya ingin mencoba membantu kamu supaya lebih tenang. Kalau kamu tenang,
Kamu bisa beristirahat di rumahku. Bagaimana kalau aku siapkan air hangat? Juga
Saya, dan saya nggak tahu di mana dia sekarang. Praja sayang, aku sangat mengerti perasaanmu. Tapi kamu juga
Nggak boleh lupa, kamu perlu istirahat.
Cukup, Bu. Cukup Ibu mempengaruhi.
Saya setelah saya kehilangan istri saya. Dan kalau
jadietak dan si ibu ketika berpikir sendiri
Jarwo, nggak apa-apa. Dia nggak mungkin membunuhku. Bu, Ibu kenapa selalu mempercayai
Praja. Seharusnya ibu membencinya. Karena Praja sudah mengkhianati ibu. Memang seharusnya begitu, Jarwo.
Tapi pada kenyataannya, aku nggak bisa
Padahal aku tahu dia sudah mengkhianati aku.
Cintai saya. Tapi Ibu perlu tahu, kalau setiap saat saya
Siluman bukan berada di tubuh yang hidup.
Dasar siluman kau!
Yeah!
Iya.
dasar siluman kau
dasar siluman kau
dasar siluman kau